Iki gegara priwetmu iki.
Dadine koyo ngene iki.
Sudah membuat kebakaran.
Seperti ini, tapi masih santai-santai.
Nah, santai banget dong mereka.
Wah, nggak mau tanggung jawab nih orangnya nih.
Kebakaran seperti ini tapi masih santai-santai nih orangnya. Nah, santai banget dong mereka. Ini orang-orang sudah membuat kebakaran seperti ini tapi masih santai-santai nih orangnya. Nah.
Santai banget dong mereka.
Sih, Bang, membuat.